Aku mohon kamu bertahan ya, Nak ya.
Kalau aku harus mati gak apa-apa.
Tapi kamu jangan, kamu harus hidup.
Aduh, macet lagi.
Ya Allah, tolong aku ya Allah.
Bukain pintunya, aku mohon.
Aku gak salah apa.
apa.
Aku harus cari bantuan.
Aku sama tadi disekap di sebuah gudang.
Karin.
Tugas.
Kalian sudah selesai.
Tunggu apa lagi?
Jangan sampai ada yang ngeliat.
Aku harus cari bantuan.
Aku sama Tadi disekap di sebuah gudang.
Tadi diculik.
Terus aku mau bantuin, terus sekarang aku disekap juga.
Tolong bantuin aku ya, selamatin kita.
Bagus, semua berjalan sesuai rencana.
Dia menghubungi Haris dan mengira Karin pelakunya.
Cepet, Riz, tolongin aku.
Riri, kamu sekarang ada di mana?
oke oke aku kesana ya
oke oke aku kesana ya
Oke, aku ke sana ya.
Lo mau ke mana?
Sorry, gue harus pergi.
Nggak bisa, Riz. Syuting udah mau dimulai.
Bro, ini masalah nyawa, gue gak bisa tinggal diam. Aduh.
Haris, Haris, gimana sih lo? Kerja nggak profesional banget.
Dia harus melihat istrinya meregang nyawa di tempat ini.
Lalu Andi akan mati.
Dan Haris semakin menyalahkan Karin atas kejadian ini.
haris mempunyai kemampuan yang lebih kuat
Aku harus kasih tahu Andi dengan nomor yang baru.
Maksudnya
Apa lagi? Coba telepon.
Gak.

Maksudnya.
Apa?
Aku
Mana ya mereka bawa Tanti sama Riri?
Aku kehilangan jejak lagi.
Kenapa dia bisa bebas?
Bukannya tadi dia diculik?
Dia juga kok tampaknya biasa aja.
Riri, tolongin aku, Riri.
jangan ikut cuyamu
Riri, tolongin aku, Riri.
Aku harus ikutin mereka.
Oh, kasihan Riri.
Dia mati di dalam beserta anaknya.
Kamu sama bayi kamu aku harus singkirkan.
Pertunjukan yang menyenangkan sekali.
Pekerjaan aku selesai dalam sekaligus.
Terus nanti Karin akan jadi tertuduh.
Terus Andi datang ngeliat ini semua.
Terus dia sakit.
Lalu Haris datang.
Terus aku pura-pura baik deh, jadi istri yang baik.
Terus membangkitkan Haris dari kesedihannya.
Haris akan sadar kalau cuman aku yang pantas untuk dia cintai.
Kasihan Riri di dalam.
Jadi ini semua permainan Tanti.
Aku gak nyangka dia sesakit ini.
Ini benar-benar menakutkan.
Aku harus pergi.
Kenapa dia bisa ada di sini?
Dia bisa membongkar semua sandiwaraku yang sudah aku susun dengan sempurna.
Aku harus kabur dari Tanti.
Gedung ini dibakar.
Aku harus keluar.
Buka pintunya, aku mohon.
Gedungnya dibakar, Haris.
Tolong kamu ke sini.
Cepetan, aku takut.
Kau bertahan ya.
Aku lagi di jalan, oke?
Aku mohon kau bertahan demi anak kita.
Aku mohon kamu bertahan ya, Nak ya.
Kalau aku harus mati gak apa-apa.
Tapi kamu jangan.
Kamu harus hidup.
Aduh.
Chat lagi.
Ya Allah, tolong aku ya Allah.
Tolong bukain pintunya, aku mohon.
Aku gak salah apa-apa.